Dimas Yulianto akhirnya harus berurusan dengan polisi.
Warga desa Sidokaton, Kecamatan Gisting, Kabupaten Tanggamus, Lampung ini
Ditangkap anggota Polresta Bandar Lampung karena menculik anak tirinya.
Yang masih berusia 9 tahun.
Senin siang pelaku dihadirkan dalam ekspos kasus tersebut.
Di Mapolresta Bandar Lampung.
Penculikan yang dilakukan pria 41 tahun ini dilakukan sejak 23 Januari 2020.
Pelaku membawa kabur korban ke Jakarta dengan menggunakan sepeda motor.
Pelaku kemudian mengajak korban tinggal di rumah kos di daerah Jakarta Selatan.
Selama dalam penculikan, korban sering kali dimarahi.
Disekap dalam kamar mandi dan hanya diberi makan satu kali sehari.
Pelaku juga sering kali melakukan pencabulan terhadap korban.
Yang masih duduk di kelas 3 sekolah dasar.
Dalam pemeriksaan, pelaku mengaku nekat menculik korban.
Karena kesal hendak diceraikan oleh istrinya.
Selama pelariannya, pelaku juga
Mengancam ibu korban agar membatalkan niatnya bercerai.
Kasus ini terungkap setelah polisi menerima laporan dari ibu kandung korban.
Dari hasil penyelidikan, polisi mendapatkan informasi.
Jika pelaku berada di wilayah Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Selain menangkap pelaku, polisi juga dapat menyelamatkan korban.
Dan permasalahan atau motifnya yaitu karena dendam.
Pelaku merupakan suami kedua dari ibu korban tersebut.

Sudah tidak cocok lagi, mau diceraikan, mau pisah.
Mau pisah dengan korban, ibu korban.
Si pelaku tidak terima.
Sehingga pelaku menculik anaknya yang saat itu sedang mau berangkat sekolah.
Dengan sepeda motor dan dibawa ke Jakarta Selatan.
Selain menangkap pelaku, petugas juga menyita barang bukti berupa pakaian yang digunakan korban.
Atas perbuatannya, pelaku dijerat pasal Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman 15 tahun penjara. Dia keluar kota itu dari mana? Sugianto, Andi Surahman, Lampung.